Kecelakaan maut itu terjadi pada Rabu sore. Bus pariwisata Ari Fatma Kencana terjun ke jurang.
Dengan ketinggian sekitar 20 meter di Tanjakan Cahe, Desa Sekajadi, Kecamatan Wado, Kabupaten Sumedang,
Jawa Barat. Bus nahas itu mengangkut 59 penumpang rombongan peziarah dari SMP IT Al-Muawah, Cisalak,
Subang yang terdiri dari siswa, guru, dan keluarga pendamping. Kecelakaan terjadi saat rombongan sedang
Dalam perjalanan pulang dari wilayah Pamijahan, Tasikmalaya. Salah satu korban yang berhasil
Selamat menuturkan, sebelum kecelakaan terjadi, bus sempat oleng beberapa kali dan didahului bau.
Kampas rem yang menyengat. Bahkan terdengar teriakan yang menyatakan bus mengalami remblong. Goyang-goyang, Pak.
Langsung terjun ke bawah. Mobil oleng? Ya, mobil oleng. Sempat nggak ada yang memperingatkan pada saat oleng itu? Sempat itu.
Saurna teh teh, nah ieu teh bau hangit naon cenah geunan kitu eta teh. Ai saur eta teh di payun oge eta aya nu eta cenah, cing pariksa heula cenah ieu, heueuh cenah ieu teh remna blong cenah.
Eha Nuraiti, warga Pasir Laja, Cisalak, Subang, juga merupakan salah satu penumpang yang berhasil
Selamat. Eha sangat bersyukur dirinya hanya mengalami luka memar di bagian kaki dan badan setelah.
Terbanting saat bus masuk jurang. Demi menyelamatkan diri keluar dari bus, wanita 55 tahun ini mengaku
Terpaksa melepas pakaiannya yang terjepit jok bus.

Bijil weh, ka mana bijilna heuh ka bijil weh. Tah ibu teh ah dilaan baju teh dikitukeun dibolak-balakan.
Aya eta nanti salimut beus teh ujang teras disimutkeun bae teh ibu teh keluar papah we kitu ka anu aya.
Caket bumi teh aya nu nulungan tatanggi di dinya, hayu buka dia, hayu buka dia, ditungtun teras we ibu teh calik di.
Hingga Kamis siang, pengumpulan data dan bukti di lokasi kejadian maut masih terus dilakukan.
Petugas. Seluruh korban dinyatakan sudah berhasil dievakuasi, namun bangkai bus belum bisa diangkat.
Dari jurang lantaran lokasi yang terbilang terjal. Polisi pun berencana mendatangkan crane. Sementara hasil analis
Penyebab kecelakaan baru keluar dalam 2 atau 3 hari mendatang. Hingga Kamis sore, korban meninggal.
Tercatat mencapai 29 penumpang, sementara 37 lainnya merupakan korban luka dan kini
Masih dirawat di Rumah Sakit Umum Sumedang. Tim Liputan CNN Indonesia.